Selanjutnya saya akan mengajak Anda ke Pulau Dewata, Bali.
Objek wisata Desa Tua atau Bali Aga menjadi salah satu alternatif berwisata di Pulau Dewata ini.
Salah satu kawasan yang masuk sebagai objek wisata Bali Aga adalah Desa Sidatapa di Buleleng, Bali.
Di desa ini warga setempat masih mempertahankan aset-aset leluhur yang berusia ratusan tahun sebagai warisan budaya untuk generasi selanjutnya.
Seperti apa potret Desa Bali Aga di Desa Sidetape, Buleleng? Berikut liputannya.
Putu Randi Aditya.
Welcome to.
Desa Sidetapa Buleleng merupakan salah satu dari 4 desa di Bali Utara yang masuk dalam kawasan objek wisata Bali Aga selain Cempage, Pedawa, dan Tigawasa.
Ditetapkannya Desa Sidetapa sebagai Desa Bali Aga oleh pemerintah kabupaten setempat pada 2017 ini dilatar belakangi beberapa kriteria.
Di antaranya keberadaan.
Aset leluhur yang tetap dipertahankan warga secara turun-temurun hingga saat ini.
Salah satu yang menjadikan desa ini sebagai desa Bali Aga adalah keberadaan rumah tradisional Balai Gajah Tumpang Salu.
Rumah ini cukup unik lantaran konsep bangunan yang hanya terdiri dari 3 ruangan.
Bale artinya rumah, gajah itu artinya simbol bahwa rumah itu menyimpan ilmu pengetahuan.
Secara keseluruhan, Balai Gajah Tumpang Salu berarti rumah yang besar.
Menyimpan ilmu pengetahuan.
Tiga ruangan pada rumah tradisional Sidatape masing-masing memiliki filosofi tersendiri.
Ruang pertama disebut Nista Mandala atau bagian luar.
Berfungsi sebagai tempat menerima tamu maupun kerabat.
Selanjutnya ruang Madya Mandala atau bagian tengah.
Ruang ini berisi berbagai perabot rumah tangga, termasuk tempat menyimpan air dan memasak. Made Mandala.
Ruang terakhir disebut dengan Utama Mandala.
Ruangan ini merupakan ruangan dengan posisi tertinggi. Di atasnya tempat penyimpanan
Karena tempat pemujaan keluarga sekaligus bale untuk tempat tidur keluarga. benda-benda sakral seperti keris dan lain sebagainya.
Usia rumah tradisional Desa Sidetapa umumnya ratusan tahun dengan berbahan kayu, seng, tanah, dan batu.
Bangunan rumah umumnya membelakangi jalan dengan filosofi untuk melindungi pemilik rumah dari musuh. Kalau kami sembahyang itu kami berjejer di sini sekeluarga.
Rumah tradisional Baliaga itu semua aktivitas mereka di dalam ruangan.
Ini terkait dari pengalaman sejarah masa lalu bahwa orang-orang Baliaga adalah orang-orang yang terdesak.
Ini kita bisa lihat dari rumahnya semua serba tertutup.
Jendela kecil-kecil, itu rumahnya tidak boleh menghadap ke jalan.
Selain rumah tradisional yang dipertahankan di tengah-tengah maraknya pembangunan rumah modern,
Beberapa aktivitas warga juga tetap dipertahankan sejak zaman.
pembuatan gula aren secara tradisional serta aktivitas menganyambang menjelaskan dan menjelaskan
Aren secara tradisional serta aktivitas menganyam bambu.
pembuatan gula aren secara tradisional serta aktivitas menganyambang menjelaskan dan menjelaskan

Ditetapkannya Desa Sidetapa sebagai kawasan wisata Bali Aga menggairahkan warga setempat untuk berbenah diri.
Salah satunya melalui kegiatan kursus bahasa Inggris gratis.
Puluhan relawan guru dari desa maupun luar desa turut berpartisipasi dalam kegiatan ini.
Selain mengasah bahasa Inggris, dalam kegiatan ini siswa juga diajarkan menjaga lingkungan.
Mereka diwajibkan membawa sampah plastik setiap mengikuti kegiatan belajar.
Karena desa kita ini menyangkut desa wisata, kita perlu ajarkan untuk anak-anak berbasis bahasa Inggris.
Pentingnya sekali supaya anak-anak di sini mempunyai basic untuk berbicara bahasa Inggris.
Untuk ke depannya bisa menghandle tamu dan mempunyai skill untuk ke depannya.
Penting buat kita nanti biar kalau besar biar nggak susah nyari kerjanya.
Keberadaan Desa Bali Aga di Sidetape Buleleng yang telah menjadi kawasan wisata
Membuktikan warga desa setempat yang berkomitmen mempertahankan dan memperbaiki tatanan kehidupan.
Menjaga kelestarian lingkungan, serta adat istiadat sebagai warisan leluhur.
Yang harus tetap dipertahankan hingga generasi mendatang.
Ayu Ngurah Dewi.
Kartika Widowati, Buleleng, Bali.